Kita harus ngelewatin dia? Gua ngerti mungkin saat ini kita semua lagi emosi sama Warrior. Tapi.
Udahlah, masalah ini harus selesai. Kalau kayak gini terus nggak ada habis-habisnya, men. Udah, bersyukur. Mondi benar. Kita boleh musuhan, tapi di arena balapan. Kita ini rider, bro.
Masalah ini gak bakalan kelar sebelum mereka kita habisin.
Udah kita cabut.
Baru meninggal anak orang.
Lu semua harus tahu.
Si Derry, Dodi sama Adun dipukulin orang.
Mereka sekarang di rumah sakit.
gimana keadaan lu berdua
Si Adun mana Adun?
Aduh, masih koma.
Dia di ruang ICU, Ma.
Ini semua perbuatan geng warrior.
Kalau gini caranya.
Mereka ngajak pertempuran berdarah sama kita.
Kita harus habisin mereka, Mon.
Lu tenang dulu, men.
Ngapain sih pakai konfirmasi?
Tenang, men. Kita jangan ikutan panas.
Tapi gue sama sekali nggak tahu itu perbuatan siapa.
Tapi lu tenang aja, Mon.
Gue pasti akan cari tahu siapa yang ngelakuin itu.
Ini penting banget.
Ada anak geng serigala yang masuk rumah sakit karena geng warrior.
Apa ini kerjanya Haikal?
Nah, itu yang bikin gue khawatir.
Mendingan sekarang kita ke tempat warrior aja.
Akhirnya kita sudah kasih pelajaran buat mereka.
Biar mereka gak seenaknya lagi sama kita, men.
Harusnya tadi kita buka jaket mereka, terus kita bakar.
Siapa yang udah gebukin geng serigala?
Lo gak seneng? Lo gak terima?
Terus lo mau apa?
Lo mau belain Mondi lagi?
Lo harus tanggung jawab ya. Ikut gue.
Lu siapa berani-berani nyuruh gue, ha?
Terus kalau gue gak mau, lo mau apa?
Ya kalau lo gak mau, ya paling lo dihukum sama Tuhan.
Atas perbuatan lo.
Lo gak usah sok ngerasa paling bener.
Gue tuh gak pernah ngerasa paling bener, Kal.
Cuman geng kita udah kacau.

Gue ngerasa bersalah banget udah diriin geng ini.
Sekarang kita tawuran.
Punya musuh, Vito meninggal.
Udah kalian nggak usah dengan dia.
Udah jelas dia yang paling ngerasa benar di sini.
Terus lu mau apa, Boy? Hah?
Lo mau berantem sama gue?
Gal, lu kebawa emosi banget ya.
Santai dong, santai, santai.
Gue juga bisa marah.
Semua orang juga bisa marah.
Menahan marah tuh lebih sulit.
Susah orang ngelakuin itu.
Kang, udahlah Kang.
Kita ini teman.
Gak perlu lah lo pakai emosi segala.
Lo harus tahu itu.
Oke, siapa yang pakai emosi?
Kita semua sahabatan.
Gue minta sama lu pikirin baik baik ya.
Jangan pakai emosi.
Lu benar-benar geng warrior yang setia.
Apa yang lu lakuin itu benar, Kal?
Nggak usah dengerin mereka.
Ngapain tuh anak kemari?
Hai Haikal.
Hai, ada apa ya?
Gak boleh gue telepon?
Oh, enggak lah.
Malah aku senang banget kamu nelfon aku.
Jadi gini, gue tuh mau minta tolong sama lo.
Tapi sorry ya, lo punya kenalan montir apa bengkel yang bagus dan murah nggak?
Soalnya gue di Jakarta belum punya kenalan montir-montir yang bagus gitu.
Oh, masalah itu.
Kamu tenang aja.
Besok kalau mau aku anterin.
Kamu mau nggak?
Beneran gak ngerepotin nih.
Pulang sekolah ya.
Kok gue jadi gak enak gini ya sama Boy?
kayaknya boy beneran gak jodohin raya salmone gitu ya
oblok banget sih gue
Perasaan kalau gue lihat tadi tuh.
Lo terlalu manis deh sama Haikal.
Gue ngeri aja nih, takutnya si Haikal tuh malah jadi baper loh sama lo.
Dia jadi kayak makin dalam perasaannya sama lo gimana?
Yang ntar ribet sendiri lo.
Bener juga sih, Re.
Gue gak enak juga kan gue udah janji sama si Boy mau bantuin dia.
Ya gue takut aja tuh kalau misalnya persahabatan mereka bener bener pecah gitu.
Lo kenapa sih, Re, ngeliatin gue kayak gitu banget?
Ya enggak lah, Rel, gila aja.
Lagian gue ngelakuin ini tuh biar gue tuh maafin lo juga kan.
Gue mah gak butuh juga kali dimaafin sama dia.
Ya beneran lah.
Gue tuh pengen liat lo sama Boy itu jadian kali, Re.
Sejak kapan sih lu buka biro jodoh, ha?
Aduh, gue tuh gak mau ah.
Yaudah deh.
Ini udah malam juga, Re. Gue balik ya.
Ya, lo hari ini tidur di rumah gue aja ya.
Supaya besok kita pergi sekolah barengan.
Tapi gue gak bawa seragam loh, Re.
Kalau masalah seragam mah gue banyak.
Ntar lo tinggal pilih aja mau pakai yang mana ya.
Eh, lu pada mau ke mana?
Siapa yang nyuruh nyerang?
Kita gak akan ngelakuin serangan balik.
Gue udah muak sama ini semua.
Kita mau damai.
Mau sampai kapan kita kayak gini terus, men?
Lu tenang aja, Mon.
Kali ini korban dari pihak mereka doang.
Pokoknya saat ini kita anggap itu impas.
Kita sama Warrior damai.
Emang ada dari antara kita yang kurang? Hah?
Kita masih utuh, men.
Harusnya kita bersyukur.
Mereka sampai kehilangan satu nyawa.
Adun kan koma.
Masih kita harus ngelewatin dia?
Mungkin saat ini kita semua lagi emosi sama Warrior.
Masalah ini harus selesai.
Kalau kayak gini terus nggak ada habis-habisnya, men.
Kita boleh musuh, tapi di arena balapan.
Bukan yang musuhan, oke?
Mereka yang mulai duluan.
Masalah ini gak bakalan kelar sebelum mereka kita habisin.
Udah, ayo cabut.